Oh, sama Pak Riko, mana? Eriko. Kemarin itu yang saya bilang, di mana tuh ya kita, dari mana ya?
Oh ini, di dekat Ancol itu ada rel kereta yang sekarang sedang dibangun, dibangun apa tuh ya?
Jadi saya tuh langsung kemarin lihat pulang-pulang dari sini.
Terus saya bilang, itu gerbong-gerbong kereta itu ternyata tempat tinggalnya para gelandangan.
Dari zaman bapak saya cerita, beliau senang banget incognito. Artinya apa?
Dengan pengawalan tertutup. Itu pergi ke mana-mana ngelihat kehidupan rakyatnya.
Jadi datang ke rel-rel gerbong yang katakan mungkin tidak terpakai lagi.
Lalu nanya kan, coba ya, apa itu nggak luar biasa?
Menurut saya sangat luar biasa yang saya ingin terjemahkan bonding itu.
Jadi ketika nanya sama orang yang tinggal di situ, terus ada yang langsung bilang.
Begini, itu kayak suara Pak Bung Karno ya.
Wah, bapak saya bilang, loh, kok ada yang ingat?
Langsung semuanya, Bapak ya, ini Bung Karno loh cerita sama saya.
Bapak ya, Bapak ya. Akhirnya ya tentu.
Terus kamu yang tadi saya udah kasih, Mbak Puan bilang.
Mamah tadi kelamaan 2,5 jam.
Biarin, ketemu segini banyak kapan lagi.
Kalau nggak dikasih yang namanya hak.
Yang namanya di.
Kalau saya bilang sih di Palu.
Aku bilang, kalau bisa 5 jam deh.
Harus ada revolusi mental.
Hanya 2,5 jam loh. Hehe.
Mau dijadiin apa bangsa Indonesia yang merdeka ini?
Yang dia punya harga diri.
Kalau saya ke luar negeri rasanya seneng banget loh.
Aduh, rasanya tuh seneng banget gitu.
Kayak kalau di kita SD.
Tidak diajari peta loh, peta.
Jadi waktu saya cerita Indonesia.
Jadi saat nggak ada bola-bola itu apa?
Jadi saya suruh minta.
Oh, mereka akan ngerumun gitu.
Kepulauan terbesar di dunia gitu.
Aku kan gitu selalu ngomong.
Bayangin kalau kalian cuman kayak kodok goreng.
Pendidikan yang mencerdaskan kehidupan bangsa.
Agar Indonesia bisa menjadi pemimpin.
Di antara bangsa-bangsa lain di dunia.
Makanya kenapa saya suruh tadi.
Mbak Puan masuk dalam ini sikap politik.
Kita sebagai negara merdeka.
Kok bisa bikin konferensi Asia Afrika?
Yang datang diplomat loh.
Milih pemimpinku gimana caranya ya?
Persoalannya sering muncul terkait pemimpin.
Melalui sebuah proses ujian.
Mengenal rakyatnya dengan baik.
Kalau kamu karya bapak saya.
Hanya untuk bicara sama gelandangan.
Ayo, siapa yang sudah ngerjakan itu angkat tangan.
Itu ada yang bilang gitu.
Siapa yang sudah menjalankan teruskan.
Akan sangat berbahaya bagi masa depan bangsa.
Besi apa itu loh.
Ya kan itu diketok dulu.
Supaya kalian tahu loh.
Aneh kan republik ini?
Nah, ini akan sangat berbahaya.
Berada di tangan seseorang.
Hal ini yang juga menjadi keprihatinan saya adalah.
Tiadanya pola pembangunan jangka panjang.
Beliaunya malah yang bingung.
Sebagai tarian poco-poco.
Namun kalau dalam politik.
Arah bangsa nanti udah maju.
Contohnya adalah seperti yang saya katakan.
Ya saya boleh kalau ini nanti tolong bikinkan lagu.
Mana dia tadi Mbak Krisdayanti?
Rakernas 5 ini telah membahas seluruh aspek strategis.
Persiapkanlah pilkada dengan sebaik-baiknya.
Jaringlah calon-calon pemimpin yang benar punya fighting spirit.
Memiliki karakter yang kuat.
Tidak hanya berpikir zona nyaman.
Ya, ini adalah pidato politik yang disampaikan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Dalam rangka penutupan Rakernas PDI Perjuangan.
Misalnya yang terakhir adalah soal persiapan menuju Pilkada serentak 2024.
Megawati meminta agar seluruh kadernya.
Salah satunya dengan menjaring kandidat yang memiliki fighting spirit.
Kemudian juga menyoroti soal visi misi yang kerap berbeda dalam kepemimpinan.
Yang ini yang menyebabkan ataupun juga membuat arah perkembangan bangsa menjadi tidak masih dalam proses pengerjaan.
Nah, kemudian yang tadi juga sempat disinggung adalah soal DKJ.
Kemudian juga soal pilpres.
Disoroti juga oleh Megawati Soekarno Putri.